Seorang warga di Kabupaten Langkat, Sumatera Utara diterkam harimau saat sedang memanen cabai di ladang.
Akibatnya korban mengalami luka parah di kepala hingga harus mendapat perawatan medis di rumah sakit.
Seorang warga yang sehari-harinya bertani cabai ini terpaksa dibawa ke rumah sakit setelah diterkam seekor harimau di ladang di Kabupaten Langkat, Sumatera Utara.
Akibatnya korban harus mendapat perawatan medis dengan 82 jahitan di bagian kepala dan leher karena luka yang dideritanya.
Menurut ayah korban, saat kejadian korban bersama keluarganya sedang memanen cabai. Namun tiba-tiba ibu korban menjerit karena melihat anaknya diseret harimau.
Dalam jarak 6 meter, ayah korban berusaha menghalau harimau hingga akhirnya harimau menjauh.
Namun masih mengikuti korban dan keluarganya menuju gubuk.
Harimau akhirnya pergi setelah datang tiga warga lainnya yang ikut mengusir harimau tersebut.
Awalnya itu kami kutip cabai. Kami kutip cabai itu 4 orang.
Kami itu ada pisah sekitar kurang lebih 20 meter sama anakku, aku sama biniku, anakku dua sama abang adik.
Jadi dalam waktu kejadian itu, biniku ini datangi anakku.
Datanginya anakku itu waktu ngutip cabai. Jadi tiga orang orang itu dekatan, sekitar kurang lebih 3 meter itu.
Mereka ini yang tiga orang. Lalu harimau itu menerkam anakku.
Diterkamnya anakku itu dari belakang, biniku menjerit.
Bang, ini harimau, Bang, diterkamnya gitu. Lari aku. Lari aku gitu, ku tengok anakku udah diseret.
Saat ini korban sudah mendapatkan perawatan yang intensif di Rumah Sakit Putri Bidadari Stabat, Kabupaten Langkat.
Kondisi korban juga dikabarkan mulai membaik setelah perawatan medis beberapa hari ini.